Anda masih bersama kami di Political Show dan kita masih bersama dengan para narasumber yang ada.
Di studio, tapi untuk segmen ini saya akan mengajak teman-teman mahasiswa untuk berpartisipasi karena
Dari tadi teman-teman mahasiswa kayaknya udah gemes pengen tanya, ada teman-teman dari Badan
Eksekutif Mahasiswa UPN Veteran Jakarta yang akan bertanya salah satu perwakilannya dulu.
Ada Andrew Matthew, silakan Andrew. Pandangan Anda bagaimana secara sebagai milenial sini?
Baik, terima kasih Mbak Rifana atas kesempatannya. Suara saya terdengar jelas ya? Silahkan.
Baik, menilik kembali ke perjalanan dan riwayat Prabowo sebagai pion dari Kemenhan, beberapa
Kali diprotes publik, bahkan sebelum menjajaki posisi saat ini, Amnesty.
Internasional, Kontras, dan IKOHI telah menyurati Presiden terkait keputusan memberikan jabatan.
Penting kepada Prabowo yang kontroversial bersama rekan-rekan ex Tim Mawar. Apakah hal tersebut turut
Menjadi jaminan bahwa skema kampanye penyelesaian pelanggaran HAM masa lalu dapat dituntaskan seandainya.
Prabowo ingin menjabat sebagai RI 1. Saya berspekulasi, apakah Prabowo selama ini selalu kalah karena banyak dosa-dosa masa lalunya yang belum terselesaikan.
Kemudian ditambah lagi melalui pembentukan komponen cadangan tahun 2021 dengan anggaran.
Fantastis, rasanya tidak lebih urgen dibandingkan pembelian alutsista mengingat tragedi Nanggala.
Beberapa tahun silam. Lalu bagaimana kebijakan tersebut dapat dipandang dari seseorang yang
Mau mencalonkan diri sebagai RI 1. Demikian, Mbak. Terima kasih. Oke, keras banget nih pertanyaannya.
Andrew. Silakan Bang Daniel dijawab, ini suara mahasiswa, suara pemilih terbesar di 2024. Survei BPS menyebutkan.
Semua pendapat itu kan sah saja dan itu sudah dijawab banyak hal ya. Pertama terkait dengan.
Kaset kusut yang terus diulang kan secara hukum sudah selesai dan semuanya sudah diselesaikan di depan pengadilan.
Dan sebagainya, dan Pak Prabowo tidak terkait apa pun terkait dengan itu pertama ya. Kemudian kedua tentu terkait.
Dengan kebijakan di Kementerian Pertahanan juga sudah berulang kali kita jelaskan komponen.
Cadangan adalah bagian dari amanat konstitusi kita, ya, undang-undang nomor 29.
dua puluh sembilan tahun dua ribu sembilan belas dua maaf dua puluh empat dua ribu sembilan belas tentang apa psdn dan itu menjadi amanat yang
2019 tentang PSDN dan itu menjadi amanat yang harus.
Dilakukan oleh Pak Prabowo, yaitu penyediaan komponen cadangan, dan anggarannya tidak besar dan rekrutmen komponen cadangan itu ada sekitar 2.500 per tahun.
Dan fokus Pak Prabowo alutsista, dan kalau Anda perhatikan kalau ada Menhan yang sangat concern terhadap modernisasi alutsista, saya pikir adalah salah satunya yang paling getol adalah Pak Prabowo.
Dan hari ini modernisasi alutsista dilakukan secara maksimal dan tentu tidak bisa instan karena beli alutsista memperkuat industri pertahanan dalam negeri kita itu tidak bisa bim salabim dan tidak juga bisa seperti kita beli mobil di dealer dan butuh waktu yang sangat panjang dan butuh diplomasi yang juga sangat panjang.
Baik, tapi tadi Andrew, perwakilan dari mahasiswa mempertanyakan kalau nanti Pak Prabowo maju dalam kontestasi Pilpres, apa visi misi beliau dalam soal penegakan HAM?
Itu yang nanti akan menjadi concern teman-teman milenial.
Tentu itu adalah isu penting ya, seperti tadi disampaikan oleh Bung Usman, isu HAM tentu adalah bagian integral dalam hidup dan kehidupan kita.
Isu ekonomi, ada isu HAM, isu hukum dan sebagainya.
Dan Pak Prabowo punya perspektif sampai dengan hari ini integrasi tentang nilai-nilai HAM itu sangat penting.
Membangun kesadaran publik untuk menghadirkan nilai-nilai HAM itu penting.
Dan itu selalu disampaikan di setiap.
Momentum. Oke, itu nanti akan tertuang pada saat beliau maju dalam kontestasi Pilpres. Kita akan lihat visi misinya secara konkretnya apa soal penegakan HAM.
Itu akan menjadi pertanyaan-pertanyaan yang sangat di challenge nantinya.
Dari track record Pak Prabowo yang sangat awal aja, misalnya beliau berhenti dari militer, kemudian memilih jalur demokrasi dengan membentuk partai politik.
Itu adalah salah satu langkah menunjukkan Pak Prabowo pro demokrasi, pro HAM dan.
Menghadirkan demokrasi yang sehat. Itu sudah sebagai sinyal bahwasannya Pak Prabowo ingin negeri ini negeri yang demokratis, negeri yang menjunjung tinggi nilai-nilai HAM.
Baik, ada satu lagi, ini mantan relawannya Prabowo Sandi 2019, mantan relawan emak-emak pepes yang ingin juga menyampaikan pandangannya, yang ingin juga menanyakan pertanyaan mungkin.
Silakan, namanya siapa, Mbak Ajeng ya?
Ya, Mbak Ajeng.
Oke, silakan diperkenalkan.
Saya ex relawan PPS, tadi saya dihubungin.
Mas, gimana kita bisa percaya sama Pak Prabowo bahwa
Pak Prabowo bakal peduli sama rakyat kalau pendukungnya ya ditinggalin gitu loh Mas, waktu Pilpres kemarin.
Pertanyaannya yaitu suara hati emak-emak yang dulu 2019 saya ingat banget sampai bikin senam, bikin lagu buat Pak Prabowo, tapi mereka patah hati setelah Pak Prabowo bergabung dengan koalisinya Pak Jokowi.
silahkan bang daniel
Ya, kan pemaknaan ibu ditinggalin itu karena Pak Prabowo bareng dengan Pak Jokowi kan itu.
Jadi nggak bisa dinilai secara melankolik, apa namanya, konteks ditinggali itu tidak sesuai aspirasi untuk menyalurkan nggak suka dengan Pak Jokowi.
Pak Prabowo, apalagi kemudian pandemi sangat panjang 2 tahun ini.
Saya pikir itu cost politiknya akan sangat mahal untuk kita semua.
Apalagi ada pihak pihak yang memang menginginkan kontestasi ini terus menerus.
Rawat benci dan dendam itu terus terus menerus hadir.
Makanya kemudian Pak Prabowo ingin menganulir itu dan memfasilitasi keinginan pendukung Pak Prabowo.
Untuk Indonesia lebih baik, dan salah satu cara untuk Indonesia lebih baik.
Pak Prabowo ikut membantu Pak Jokowi.
Oke, saya ingin tanya ke Gus Jazil dengan tadi pertanyaan dari mahasiswa.
Kemudian dari mantan relawan, ada ganjalan-ganjalan yang harus diselesaikan oleh seorang Prabowo Subianto.
Yang mungkin nanti bisa tertular pada saat PKB dan juga Gerindra sama-sama bergabung.
Jadi bebannya itu akan dipikul bersama. Ini PKB gimana dengan Ganjar?
Tentu kalau berkoalisi akan membangun apa, memikul beban.
Dan saya pikir itu biasa.
Udah siap berarti ya untuk
Kita punya pandangan soal HAM.
Kita juga punya keinginan masa lalu juga kita selesaikan.
Tetapi misalkan kalau kita pelihara terus seperti yang disampaikan mahasiswa.
Yang mungkin seakan-akan memberikan tuduhan kepada Pak Prabowo.
Saya pikir kurang tepat.
Kan tidak terbukti.
Kan nggak ada pembuktian apa pun soal itu.
Tetapi memang disebut-sebut itu ya, disebut-sebut inilah.
Yang kemudian selalu kemudian moncong soal HAM itu.
Pak Prabowo dihadapkan ke Pak Prabowo terus.
Nah, bagi PKB seandainya kami nanti berkoalisi tentu.
Hal-hal yang terkait dengan itu kita akan lakukan dialog dan pendekatan.
Dan sekaligus mencari solusi ke depan.
Supaya ini tidak selalu menjadi ganjalan kepada siapa pun.
Nah, yang kedua terkait dengan mak-mak tadi yang kecewa.
Saya pikir.
Pak Prabowo yang gabung dengan.

Koalisi yang ada ingin memberikan dharma baktinya yang lebih besar kepada bangsa ini.
Jangan dimaknai sebagai meninggalkan.
Kalau misalkan Bu Ajeng ketika itu secara tulus mendukung Pak Prabowo.
Mestinya ketika Pak Prabowo menjadi Menhan.
Di situ Bu Ajeng bisa menyampaikan aspirasinya lebih dekat dengan kekuasaan.
Nah, mungkin nggak tahu dinamikanya seperti apa.
Tetapi bagi PKB.
Kalau memang Gerindra dan PKB ini sudah jadi satu.
Tentu kita cari titik-titik keunggulan, titik-titik masalah.
Yang harus diselesaikan bersama-sama.
Oke, jadi siap menanggung beban bersama ya.
Siapa pun yang nyalon pasti punya titik lemahnya.
Siapa pun yang nyalon juga pasti punya titik kemenangannya.
Oke, baik baik. Silakan Mas Usman ditanggapi tadi.
Udah boleh ya?
Ya, jadi sebenarnya kalau kita ulang lagi percakapan tadi.
Saya nggak menyebut sama sekali tuh kasus penculikan.
Saya nggak mengulang apa yang tadi dibayangkan sebagai pengulangan.
Mungkin perlu ditanyakan ke Faisal Reza.
Salah satu ketua komisi di DPR.
Anggota fraksi PKB yang pernah diculik gitu ya, disiksa.
Itu bisa dibicarakan di sana.
Saya tadi sebenarnya nggak bicarakan itu.
Jadi saya kurang paham kenapa ada jumping to the conclusion.
Jadi kayak melompat pada kesimpulan seolah-olah saya memberikan tuduhan-tuduhan pelanggaran HAM masa lalu, penculikan.
Saya memang hindari itu.
Karena saya pikir percakapan kontestasi politik itu harus pada gagasan gagasan besar.
Bukan pada gagasan-gagasan kecil.
Gagasan jangka panjang, bukan jangka pendek.
Itu sebabnya saya bicara antropologi politik.
Saya bicara antropologi kebudayaan.
Saya menempatkan Prabowo dalam konteks pembagian antropologisnya Clifford Geertz.
Sebagai seorang abangan, tidak ada stigma negatif di sana.
Caimin sebagai santri.
Demikian pula dalam konteks.
David Boucher menjelaskan dengan sangat baik bagaimana nasionalisme itu tidak bisa disinglekan itu.
Nasionalisme itu bisa beragam variannya.
Ada yang cenderung monolitik, ada yang cenderung pluralistik.
Kalau tadi dibantah, ya, saya kira banyak faktanya.
Misalnya dalam pilpres yang lalu atau dalam pengalaman pengalaman yang lalu.
Prabowo menandatangani fakta integritas misalnya untuk memperlakukan syariat Islam.
Misalnya itu yang dianggap banyak kalangan, banyak sarjana bertentangan.
Justru dengan apa yang dibayangkan sebagai nilai-nilai Pancasila.
Demikian pula dalam konteks penculikan.
Kalau misalnya penculikan dianggap itu nggak penting gitu ya.
Sementara Pancasila penting, di mana relevansinya?
Tadi disinggung juga oleh salah satu perwakilan mahasiswa.
artinya itu di mata milenials itu menjadi suatu yang penting
di mata milenials itu begitu saya kira itu bagus
Dan yang sebenarnya tadi saya bantah itu adalah.
Saya potong dulu.
yang saya bantah
Prabowo nggak pernah tanda tangan integritas untuk menerapkan syariat Islam.
Itu nggak benar sama sekali.
Itu pertama ya.
Jelas kok itu.
Kemudian kedua, kenapa saya harus koreksi Bung Usman?
Yang paling fatal buat saya tadi adalah pernyataan tidak pro Pancasila segala macam.
Bagaimana bisa seorang tuduhan itu hadir terhadap Prabowo?
Itu jadi masalah.
Oke, silakan Bang Usman.
Ini kita kasih kesempatan dulu Bang Usman.
Kalau kita baca kajian-kajian politik dari para sarjana penjelang pemilu saat lalu, 2009.
Misalnya, ketika Prabowo pidato di Taman Ismail Marzuki.
Dia jelas secara eksplisit mengatakan demokrasi ini nggak cocok dengan budaya timur.
Dengan adat timur.
Demokrasi ini budaya Barat.
Tetapi dia juga menyimpan paradoks di dalam pemahamannya tentang demokrasi.
Ketika partainya yang mendukungnya itu memenangkan pemilihan legislatif secara mayoritas.
Ya berubah haluan.
Dia kalah pilpresnya, tapi dia menang pemilihan legislatifnya.
Lalu dia katakan bahwa demokrasi yang saya bayangkan ideal adalah demokrasi Westminster Inggris.
Menurut Anda itu bentuk ketidakpancasilaan Pak Prabowo?
Itu yang tadi, itu yang tadi.
Kalau yang sekarang, bukan.
Jadi gini, Pancasila itu sila keempat itu tentang demokrasi. Gitu.
Sila kelima itu tentang keadilan sosial, gagasan-gagasan Marxis, gagasan sosialis.
Sila kedua gagasan humanis hak asasi manusia.
Dan sila pertama.
Sebentar, sebentar Bang Dhani.
Boleh kasih kesempatan saya biar tuntas ya. Jadi
Ketika Prabowo menang pemilihan legislatif, pendukungnya yang.
Kita tidak banyak nih, Mas Usman.
Sementara legislatif ia menang dan eksekutif dia kalah.
Ia langsung membayangkan bagaimana caranya supaya jadi presiden.
Caranya apa dia lakukan?
Dia bilang demokrasi yang paling cocok demokrasinya Westminster.
Yaitu Perdana Menteri diputuskan berdasarkan mayoritas partai yang menang.
Jadi dia punya hipokresi.
dia punya sikap sikap paradoks di dalam itu
Paradoks di dalam melihat demokrasi.
Di satu sisi dianggap produk barat, anti barat.
Ya, bukan budaya timur dan seterusnya.
Demikian pula dalam retorika politiknya.
Anti aseng, anti asing, menyerang Ahok.
Politisi-politisi Gerindra bicara banyak yang sangat sektarian.
Yang sangat membawa kebencian berdasarkan agama.
waktu kita sudah mau habis nih mas
Dan terakhir, tidak ada prestasi Menteri.
oke oke saya ingin mas philip meng closing ini ya
bagaimana anda melihat tadi pendapat dari mahasiswa kemudian
Mengclosing ini ya. Bagaimana Anda melihat tadi pendapat dari mahasiswa kemudian sebentar.
Ya, saya kira isu itu kan banyak.
Tadi ada isu ekonomi.
Bagi sebagian orang isu HAM itu yang paling penting.
Karena mungkin pernah menjadi korban atau keluarganya pernah menjadi korban.
Atau punya memang pandangan yang sangat kuat tentang kemanusiaan.
Itu pasti akan tetap ada.
Nggak mungkin hilang. Jadi bukan kaset rusak.
Kalau ada orang bicara tentang HAM.
Ini bukan spesifik soal Pak Prabowo ya.
Tapi ada yang lain-lain juga kan.
Jadi karena isu beragam, sehingga nanti saya kira sah-sah aja kalau ada orang yang menyampaikan isu-isu ini.
Nah, yang kedua menurut saya tadi yang sampaikan Usman Hamid itu betul.
Bahwa pada akhirnya memang nanti kan karena masih lama, ada keuntungan ada kerugian nih orang yang deklarasi duluan.
Dia akan dikuliti duluan.
Jadi ini udah dikuliti duluan ya.
Jadi semua peluru-pelurunya udah menyerang ke Pak Prabowo, nanti mendekati kontestasi artinya peluru.
Waktunya udah habis. Jadi untung juga Pak Bung.
Oke, itu ada keuntungannya Bang Daniel. Gitu.
Dan saya kira tadi saya sampaikan bahwa ini tradisi mendeklarasi sejak awal ini penting.
Karena kita tidak mau orang pemilih memilih kucing dalam karung kan gitu kan.
Seperti tadi sampaikan Ibu yang dulu menjadi relawan.
Tidak mau misalnya merasa ketika memilih A karena dia percaya kandidatnya akan melakukan A, ternyata kandidatnya melakukan B.
Mereka kecewa itu biasa juga, boleh.
Dan itu harus dilakukan gitu.
Pemilih yang kecewa harus menyampaikan pandangannya seperti ini.
Dan itu hal hal yang biasa.
Itu wajar ya?
Hal yang wajar dalam kontestasi.
Saya kasih kesempatan Bang Daniel 1 menit ya, karena kita udah mau break ini.
Iya, Bung Usman tadi ngambil snapshot snapshot diskusi panjang ya dari Pak Prabowo.
Pak Prabowo suka mengeksplorasi dengan banyak analogi dan itu yang menurut saya tidak fair.
Jadi dari semua tindakan yang sangat demokratis yang ditunjukkan Pak Prabowo.
Selama ini ya tidak menjadi poin.

Wajah Pak Prabowo yang sesungguhnya. Beliau sangat demokratis, sangat Pancasilais dan punya komitmen luar biasa terhadap menjaga hubungan luar negeri selama ini.
Diplomasi pertahanan kita itu bekerja dengan baik ya pada era hari ini.
Pak Prabowo sangat intens merawat diplomasi pertahanan kita dengan baik.
Dan kalau kemudian punya kesimpulan anti asing dan sebagainya hanya dari.

Terhadap militer misalnya.
Itu yang menurut saya tidak sehat dan itu yang menurut saya secara Konsisten merawat. Waktu dan pemilih yang akan menentukan itu.
Benci itu loh. Oke, Waktu dan pemilih yang akan menentukan, tapi kita harus jeda terlebih dahulu karena waktu juga yang akan nanti. itu yang paling bahaya.
waktu dan pemilih ayah x dengsko bangkai
Political Show akan kembali bersama dengan Komika Aldo dari Komisi co.
Penampilannya seperti apa untuk mencairkan suasana yang agak panas ini tadi?
Antara Mas Usman dengan Bang Daniel. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.